Seolah tak mau ketinggalan dengan Citayam Fashion Week di Jakarta,
Sejumlah remaja di Medan, Sumatera Utara menjadikan zebra cross lonsum di kawasan Kesawan.
Persimpangan Ahmad Yani sebagai catwalk.
Tidak hanya yang sudah remaja, anak-anak juga bergaya bak model di zebra cross.
Kasat Lantas Polrestabes Medan AKBP Soni Siregar pada Senin siang.
Menyebut kegiatan tersebut melanggar aturan dan bisa mengancam keselamatan.
Polrestabes Medan akan berkoordinasi dengan Pemkot Medan untuk menertibkan kegiatan fashion di jalan raya itu.
Kami dari jajaran Polrestabes Medan menghimbau, menyampaikan, menginformasikan bahwa.
Kegiatan ini sangat dilarang, tidak diperbolehkan.
Latah Citayam Fashion Week juga menghinggapi remaja di Sidrap, Sulawesi Selatan.
Sejumlah remaja berlenggak-lenggok memperagakan busana yang mereka kenakan.
Di zebra cross jalur Trans Sulawesi pada Selasa malam.
Kegiatan ini kemudian dibubarkan polisi karena dinilai mengganggu arus lalu lintas.
Dan berpotensi membahayakan pengendara dan para peserta peragaan busana itu.
Ditemukan ada mengganggu arus lalu lintas.
Akan saya bubarkan.
Apalagi kegiatan tersebut dilaksanakan pada malam hari dan beresiko akan terjadi kecelakaan. Tim Liputan CNN Indonesia.